Ya, terkait dengan kondisi kabut asap yang menyebabkan penerbangan terganggu,
Sudah terhubung bersama kami Humas Angkasa Pura Bandara Juanda Surabaya,
Yuristo Ardi Hanggoro.
Selamat malam, Mas Yuristo.
Selamat malam, Mbak Hanum. Baik.
Mas Yuristo, ini bagaimana situasi terkini terkait dengan penanganan penerbangan yang delay maupun yang dibatalkan di sana?
Ya, dapat kami laporkan bahwa untuk total recap laporan hari ini dari teman-teman di lapangan.
Memang untuk penerbangan terdampak pada hari ini tidak sebanyak kemarin.
Hari ini dilaporkan ada sekitar 12 penerbangan yang harus di-cancel.
Untuk penerbangan keberangkatan dan 6 kedatangan.
Baik, Mas Yuristo, ini juga ada penerbangan yang harus return to base atau terbang kembali ke Juanda?
Berarti sudah sempat mencoba untuk tetap menerbangkan ke arah kabut asap.
Apakah sudah sempat masuk begitu ke wilayah tebalnya asap lalu kembali lagi?
Ya, jadi untuk pesawat yang RTB atau Return to Base itu laporan dari teman-teman di lapangan untuk penerbangan kemarin.
Untuk hari ini kami belum menerima laporan adanya pesawat yang RTB.
Untuk kemarin memang ada dua penerbangan yang RTB.
Oke, Mas Yuristo, ini boleh didetailkan rute mana sajakah yang akhirnya mengalami permasalahan-permasalahan ini terkait dengan kabut asap?
Ya, jadi untuk rute yang termasuk dalam cancel flight, ada rute Surabaya ke Sampit, Samarinda, Pangkalan Bun, dan Pontianak.
Oke, berarti untuk dalam jangka waktu beberapa lama tidak akan ada rute penerbangan ke sana begitu?
Ya, jadi untuk sore tadi kami baru mendapat konfirmasi dari beberapa airlines yang memang memutuskan untuk tidak terbang hingga tanggal 19.
Airline tersebut adalah 6 Air dengan rute Samarinda, Sampit, serta Pontianak, serta Pangkalan Bun, mohon maaf.
Oke, bagaimana dengan penumpang yang tetap harus terbang begitu ke sana? Apakah ada bentuk protes ataupun kompensasi penggantian dari pihak airline?
Ya, jadi karena ini termasuk kondisi yang di luar kuasa manusia atau force majeure.
Jadi mungkin untuk kompensasi memang tidak ada.
Tapi memang untuk penerbangan yang pada akhirnya dibatalkan, biasanya mekanismenya adalah refund atau reroute.
Reroute-nya itu berarti berputar begitu, mungkin ada flight yang disambung atau seperti apa mekanismenya?
Jadi untuk seperti Lion Air juga memutuskan untuk mengubah rutenya.
Misalnya dari Surabaya ke Samarinda karena tidak bisa mendarat di Samarinda.
Akhirnya diputuskan mengubah rute menjadi Surabaya Balikpapan.
Lalu dari Balikpapan ke Samarinda disediakan fasilitas jalur darat seperti itu, Mbak.
Oke, kira-kira akan sampai berapa lama, Mas, hal ini berlangsung?
Apakah juga sesuai dengan lama kabut asap ini sampai bisa teratasi atau ada waktu tertentu?
Iya, jadi kami selaku pengelola bandara juga terus berkoordinasi dengan instansi instansi terkait.
Terkait dengan penerbitan notam yang terkait dengan.

Dengan informasi tersebut, apakah jarak pandangnya sudah bisa dilalui untuk pendaratan maupun keberangkatan.
Yang mengutamakan aspek keamanan dan keselamatan tentunya.
Oke, kalau untuk pihak maskapai sendiri ini dapat ini nggak sih, Mas, free parking charge gitu?
Karena kan pesawat mereka jadi harus terparkir lama di bandara.
Ya, tentunya hal itu juga akan kita bicarakan nanti.
Yang menjadi fokus utama adalah pelayanan kepada pengguna jasa terlebih dahulu.
Oke, yang terakhir Mas Yuristo, mungkin imbauan untuk penumpang yang sudah membeli tiket.
Ataupun merencanakan penerbangan ke daerah terpapar asap?
Ya, jadi biasanya rekan-rekan dari pihak maskapai juga akan memberikan notifikasi atau pemberitahuan sebelumnya.
Jadi mungkin untuk para pengguna jasa yang sudah membeli tiket di rute-rute tersebut.
Mungkin bisa lebih aktif dalam memonitor pemberitahuan dari pihak maskapai.
Oke, baik Mas Yuristo.
Ardi Hanggoro, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.